Kamu tuh harusnya sadar diri, Ricky.
Setelah apa yang kamu lakukan sama Elsa.
Kamu inget kan?
Akan membuktikan kalian.
Kalau Keisha itu anak kandung saya.
Aku akan ikutin keinginan kamu.
Persis banget ini si Al waktu kecil.
Iya, namanya juga anak.
Daripada anak cewek.
Ya ibu-ibu jangan kayak gitu lagi.
Saya pikir saya masih muda.
Kan udah.
Ya ampun, bocah.
Ternyata dia aus ya, Ki.
Nih ya, saya jadi keinget nih.
Waktu anak-anak masih kecil.
Ya, masih kecil.
Masih lebih kecil daripada Askara sekarang.
Terus dia nangis.
Nah, waktu itu Al udah.
Ya, lebih gedean dikit lah dari Askara.
Dia selalu datang.
Bantu saya, Ki.
Dia tuh pasti ngediemin adiknya.
Aduh, Al itu sangat manis.
Berarti dari kecil Mas Al itu emang jiwanya udah.
Mengayomi dan melindungi ya, Bu, ya.
Nggak kaget kalau pas gede masak kayak gitu.
Di balik sifat yang kayaknya kaku, dingin.
Dia tuh orang yang sangat hangat sekali sebenarnya.
Saya jadi kangen sama mereka berdua, Ki.
Saya nggak menyangka gitu loh.
Harus mengantarkan mereka pergi.
Saya yang melahirkan.
Dan melindungi mereka sedari kecil hingga dewasa.
Dan saya juga yang mengantar kepergian.
Ke peristirahatan terakhir ya.
yang belum jelasin
Yang belum jelas rimbanya ada di mana.
Saya berharap.
Doain ya semoga.
Al bisa ditemukan.
Saya masih berharap loh.
Saya masih berharap banget, Ki.
Kalau sampai nanti Al ditemukan.
Dan mengantarkan saya ke.
Peristirahatan terakhir saya.
Lagi.
Kiki berdoa.
Semoga semuanya yang ibu doakan terkabul.
kiki perdoa semoga semuanya yang ibu doakan terkabul
Ibu jangan stres-stres ya, jangan sedih-sedih lagi.
Mungkin aku akan jemput Elsa sih.
Jemput ke mana? Jemput ke lapas.
Kemarin kan Elsa.

menyebab anaknya meninggal kecelakaan
Anaknya meninggal di kecelakaan.
Terus kamu mau jemput dia.
I mean.
Mungkin mama benar.
Aku jangan dulu ketemu sama Elsa.
Karena dia makin benci sama aku.
Mungkin seharusnya aku cari tahu dulu ke polisi.
Apa kecelakaan itu benar-benar murni kecelakaan?
Karena remnya blong.
Atau karena Pak Chandra yang panik bukan injak rem tapi gas.

Lo masih kepikiran apa yang diomongin Elsa ya?
Kalau lu nggak.
Lo yang selamat, sementara Keisha yang.
Aku cuma gak habis pikir aja sama pikiran Elsa.
Mana mungkin aku tidak menjaga Keisha dengan sangat baik.
Aku ini tantenya.
Dan walaupun Keisha juga bukan keponakanku.
Aku akan tetap jagain Keisha.
Masalahnya harus diselidikin ini.
Apa benar yang dibilang sama almarhum?
Polisi masih nyelidikin kan?
Apalagi sudah merenggut nyawa orang.
Lu coba tanya sama polisi nyelidikin kecelakaan ini.
Biasanya kan keluarga korban itu pasti dikasih tahu.
Dan lo kan pihak keluarga korban.
Lu juga berhak tahu.
Duh Gusti Allah.
Ini Mbak Catherine kenapa lagi sih?
Tadi aku diinfo sama perawat.
Katanya tante pencet bel ruang ICU.
Mbak Mici, tante juga nggak tahu itu tiba-tiba itu.
Apa mesin yang di dalam itu bunyinya nggak beraturan gitu, Mbak.
Ya Allah, kenapa itu Mbak Catherine, Mbak?
tolong ya dok ya
Ya Allah, kenapa perasaan aku jadi gak enak kayak gini?
aku inget beberapa hari sebelum aku keluar dari rumah ini

Aku ketemu sama Catherine yang juga mau berangkat kerja.
Aku takut itu adalah firasat.
Karena setelah itu aku gak ketemu Catherine lagi sampai.
Sampai kecelakaan itu terjadi.
Duh, aku takut sekali, Gusti.
Jaga dan lindungi Catherine ya Allah.
Jangan bikin kakak ketakutan kayak gini, Kat.
Mau ke mana, Kak?
Aku mau pergi keluar kota dulu ya.
Ya aku juga nggak tahu kenapa mendadak kayak gini urusan kerjaan.
Ini habis ini aku mau ke Angga kok, mau sekalian izin.
Mau pamit sama dia.
Kok bisa Kak Angga juga baru tahu sih, Kak?
Ya soalnya kan aku juga baru dapet teleponnya dadakan, Kat.
Ya abis ini aku ke sana, aku mau izin sama Angga sekalian pamit.
Ngapain sih, Kak, pakai keluar kota?
Udah Kak, mendingan cancel aja deh. Kakak kan tahu sekarang tuh Kak Angga lagi sibuk banget.
Kerjaannya di bengkel terus.
Belum lagi ngurusin pencarian Kak Al ke Sumatera.
Kalau kakak pergi aku gimana? Masa aku sendirian di rumah?
Kamu nih apaan sih? Kok kayak anak kecil gitu sih?
Karena aku juga pergi cuma sebentar, nggak lama. Paling ya 2-3 hari.
Aduh, 2-3 hari itu lama buat aku, Kak.
Ya nanti kalau kakak pergi aku sendirian di rumah aku mau ngapain?
Atau nggak gini, kakak cuti aja kan bisa kan? Masih bisa cuti kan?
Mendingan traveling sama aku ke Bali. Yuk.
Ya bisa, tapi nggak sekarang dong, Kat. Sekarang kan aku udah urusan kerjaan.
Ya udah gini deh.
Aku janji setelah kelar urusan kerjaan, aku pulang ke Jakarta, kita jalan-jalan, kita traveling.
Tapi kan yang selalu udah kejadian kayak gitu.
Gak enak tau, Kak, udah dijanji-janjiin tapi gak pernah kesampean.
Kamu kok makin kayak anak kecil sih, Kat?
Udah pokoknya kamu tunggu aja di rumah, jagain rumah, terus kalau pulang kantor langsung pulang, gak usah pergi ke mana-mana lagi ya.
Kabarin kalau misalkan kamu mau keluar-keluar.
Aku pengen ke Bali.
Iya, nanti aku janji sepulangnya aku dari urusan kerjaan kita pergi ke Bali ya.
Ya Allah, Kat. Kita belum kesampean traveling bareng loh, Kat.
Segera sadar ya.
Biar kita bisa jalan-jalan bareng.
Mbak, kita doakan Mbak Catherine ya.
Supaya Allah membangunkan dia.
Berikan kesembuhan buat Kak Catherine.
Ya Allah, kenapa lama sekali ya?
Dokter nggak keluar-keluar lagi.
Walaupun aku juga seorang dokter.
Tapi kalau aku sendiri yang berada di posisi sebagai keluarga pasien.
Rasanya berat dan ini gak gampang.
Sus, dokter, gimana keadaan adik saya?
Dokter ingin bertemu keluarga pasien.
dia masih masih muda
Oke. Mama.
Ini adalah hari yang Mama tunggu-tunggu, nak.
Hari kebebasan mama.
Tapi mama gak bisa meluk kamu.
Kamu malah pergi tinggalin mama.
Kita kirim doa.
Bahagia di surga.
Sayang, kamu udah pergi.
Padahal harusnya kita berkumpul bertiga.
Kita bahagia bersama.
Itu yang selalu udah diharapkan.
Tapi kamu malah mendahului kita.
Hmm.
Ma itu.
Ricky.

Ngapain kamu di sini?
Kondisi adik saya, dok? Tadi sudah saya periksa, sempat ada sedikit reaksi. Setelah itu
Tidak ada lagi reaksi dari Catherine. Seperti apa yang kita lihat sekarang.
Dan sebenarnya Catherine mengalami koma.
Oke, terima kasih, Pak. Kalau begitu sampai di sini aja, Pak. Ah, nggak apa-apa, Pak. Biar saya anterin sampai.
Lobi. Waduh, merepotkan Bapak, saya jadi nggak enak. Nggak apa-apa, Pak, nggak ngerepotin kok. Oh ya udah boleh.
Sini aja, Pak, ya. Sekali lagi saya ngucapin terima kasih udah nganter saya sampai sini.
Maaf kalau merepotkan. Oh ya udah kalau gitu saya permisi ya, Pak. Iya, Pak.
Suaminya Bu Dokter Michelle kan? Iya. Dokter Michelle hari ini nggak ada praktek, tapi
Dia ada di sini. Ya, saya juga kebetulan mau ke ICU buat jenguk adik saya. Sebentar.
Iya, Ibu Irwa. Boleh tolong dibantu Pak Angga ke ruangan ICU? Siap, Bu. Pak, maaf ya jadi merepotkan.
Gara-gara saya kecelakaan, Bapak harus bantu dorong sampai ke depan ruangan ICU.
Demi Catherine. Semoga Mbak Catherine diberikan kesembuhan.
Aku jadi cemas karena dokter.
Menyatakan kalau Catherine saat ini sedang koma karena tidak merespon reaksi apa pun.
Kat, aku mohon sama kamu, bertahan, Kat.
Bertahan sekali lagi. Aku mohon.
Aku gak mungkin diam begitu aja.
Adik kamu di ICU, sayang.
Kamu juga di sini ngerawat adikku sendirian.
Kamu kenapa nangis?
Ada hubungannya sama Catherine.
Saya sudah bilang sama kamu, jangan ganggu Elsa.

Mereka.
Kamu ini pengganggu.
Sadar gak kamu?
Harusnya saya, Om.
Harusnya saya yang merasa paling terkejut.
Kemarin Nino ngabarin saya.
Ngasih kabar kalau Keisha meninggal.
Saya yang merasa kehilangan, Om.
Karena saya adalah ayah kandung dari.
Kamu bukan ayah kandungnya Keisha.
Tolong kamu stop untuk menghantui anak saya.
Kalian selalu menyerang saya.
Saya cuma ingin memeluk Keisha.
Saya cuma ingin membahagiakan Keisha.
Karena bahkan sampai sekarang,
Keisha nggak tahu kalau saya ayah kandungnya.
Kamu bukan bapak kandungnya.
Kamu bukan bapaknya Keisha.
Gak paham juga kamu.
Biar papa dan juga Keisha.
Bisa dilapangkan jalannya.
Kita juga mulai menata hidup kita.
Mama janji nanti mama sering-sering.
Bebas. Paling tidak.
Kamu mau nginap sementara di rumah orang tua kamu atau mau ke rumah kita?
Kamu mau ke mana aku ikut.
Ya kalau boleh aku mau tinggal di rumah kamu aja dulu.
Sadar diri, Ricky. Setelah apa yang kamu lakukan sama Elsa,
Kamu inget kan?
Saya akan membuktikan kalian.
Kalau Keisha itu anak kandung saya.
Sekarang hidup saya hancur.
Karena saya nggak pernah melihat Keisha lagi.
Nino dan Elsa juga hancur.
Mikirin mereka nggak kamu?
Sekarang saya akan mencari tahu penyebab Keisha meninggal.
Dan saya nggak akan pernah ngebiarkan.
Orang yang bikin Keisha meninggal.
Itu hidup dengan bebas.
Sedangkan hidup saya hancur.
Saya nggak akan pernah biarkan dia hidup bebas.
Dia itu siapa?
Kamu apa-apaan sih, Ricky?
Kamu tahu nggak?
Kalau kamu melakukan itu justru akan memperkeruh keadaan.
Saya nggak peduli, Tante.
Om.
Lihat.
Apa yang akan saya perbuat.
Mau buat apa kamu? Mau buat
Bax, bax, bax, bax.
Pa.
ngobrol sama siapa tadi
Iya bener itu Ricky.
Gak salah lagi, ternyata dia ikutin gue dan Nino sampai sini.
Semoga papa sama mama gak bilang kalau itu Ricky.
Itu tadi sama pengunjung makam ini juga.
Nggak sengaja tadi di parkiran mobilnya bersenggolan sama mobil papa.
Tapi ya udah, cuma salah paham aja kok.
Tapi nggak kenapa-napa kan?
Ini ke pemakaman kok nggak bilang?
Tau gitu kan dari tadi kita bisa barengan ya.
Iya, tadinya tuh memang mau nemenin.
Tapi mau nemenin kalian cuma gara-gara orang tadi.
Jadi berantakan semuanya ya.
Yaudah, kita kan udah selesai dari makam Keisha.
Kayak kita langsung pamit aja ya, Mah, Pa.
Aku juga gak jadi ke rumah mama papa.
Aku langsung ke rumah kamu aja.
Udah terserah kamu.
Tapi kapan-kapan kamu main ke rumah mama sama papa dong.
Baik-baik ya, Sa.
Dan moga-moga Ricky berhenti ganggu mereka.
Udah, sekarang kita ke makam Keisha sama Pak Chandra dulu yuk.
Maaf, Pak Amar.
Dari pihak maskapai Elang Indonesia meminta kita untuk
Meeting bersama dengan pihak mereka.
Kata mereka ada yang ingin mereka diskusikan, Pak.
Kita boleh ketemu sama mereka hari ini.
Dan untuk meeting kita kali ini.
Saya sudah siapkan materinya di iPad Bapak.
Karena untuk berkas print outnya tidak kita bawa.
Ya, kamu siapkan aja semuanya.
Kenapa Ibu Elsa masih menyalahkan Ibu Andin?
Atas kecelakaan kemarin.
Bukan yang mengendarai mobil tersebut.
Karena di mata hukum.
Tidak ada dasar yang logis.
Untuk Ibu Elsa menyalahkan Ibu Andin.
Pasti ada sesuatu.
Yang membuat Ibu Elsa masih menyalahkan Ibu Andin.
Ada alasan apa ya?
Oh ya, Pak Amar.
Ini juga ada tambahan untuk soal kasus KDRT.
Jadi dari pihak yang tergugat.
Ingin mengadakan mediasi.
Dengan kita, Pak.
Karena dia tidak ingin sampai kasus ini sampai ke pengadilan.
Tapi untuk kedua pihak.
Dari pihak kedua sendiri ingin.
Untuk melanjutkan kasus ini.
Agar memberikan pelajaran kepada.
Ya, suami pertamanya dan juga istri kedua.
Gak mungkin ya.
Enggak, Pak, saya tadi berusaha memberitahu kepada Bapak.
Tentang kasus KDRT, Pak.
Oh, masalah kasus KDRT ya?
Kamu langsung aja nanti tanya sama.
Klien kitanya masih mau dilanjutkan atau tidak.
Kalau masih mau dilanjutkan ya.
Kita langsung perang aja nanti di persidangan.
Kasih jalan, kasih jalan.
Maju. Makasih ya, Pak Amar.
Ada oli yang keluar dari mobil yang ditumpangi oleh Ibu Andin.
Apakah di sini ada indikasi kesengajaan?
Atau karena oli tersebut yang membuat mobil yang ditumpangi oleh Ibu Andin.
Jadi bagaimana, Pak? Kita report saja?
Iya, tadi saya bertanya apakah akan kita report saja atau gimana, Pak?
Pak Supri, kita langsung ke kantor polisi sekarang.
Kantor polisi yang mana ya, Pak?
Kantor polisi yang menanggulangi kecelakaannya Pak Nino kemarin.
Oh ya, baik, Pak.
Untuk apa kita ke kantor polisi, Pak?
Untuk mencari jawaban atas rasa penasaran saya ini.
Aku.
dari rupanya dato' he moon padre kekebalan terbaik pada mobil pasangan ini

Sampai jumpa lagi.